Kepala KSOP Kelas 1 Tanjung Balai Karimun Kepulauan Riau, John Kennedy, Rabu pagi membenarkan peristiwa kandasnya kapal kontainer tersebut.
Kapal kandas pada Selasa malam sekitar pukul 20 waktu Indonesia Barat di perairan Batu Berhenti setelah berangkat dari Singapura dengan tujuan Cina.
Kapal MV MSC Faith berbendera Monrovia bermuatan peti kemas dengan nama operator Mediterranean Shipping Company SAPT Buana Lintas Lautan dengan jumlah ABK 24 orang.
Belum diketahui penyebab kandasnya kapal karena petugas KSOP masih melakukan penyelidikan.
Hingga Rabu siang, kapal dengan muatan ribuan kontainer ini belum bebas dari posisi kandas.
Otoritas KSOP Tanjung Balai Karimun memastikan pelayaran di sekitar lokasi kandasnya kapal aman.
Kapal berbendera Monrovia dan saat ini masih kami lakukan investigasi terhadap penyebab kapal kandas tersebut.
Nelayan di Pantai Parang Ireng, Taman Nasional Alas Purwo, Kecamatan Tegal Delimo, Banyuwangi, Jawa Timur, dikejutkan dengan temuan kapal tanpa awak terdampar pada Rabu pagi.
Badan kapal berwarna merah yang masih dilengkapi dengan mesin ini tampak sudah mulai rusak.
Lambung kapal tampak sudah banyak kemasukan air laut.
Ketika Satpol Air Polresta Banyuwangi dan TNI AL melakukan pengecekan, tidak ditemukan satupun identitas dalam kapal.
Di lambung kapal motor bertuliskan KM Gunung Baru 1.
Nelayan di kawasan pesisir Banyuwangi tidak mengenali jenis kapal ini.
Diduga kapal berasal dari luar Banyuwangi terombang-ambing di laut sebelum akhirnya terdampar.
Jadi pada saat kita temukan kapal dalam keadaan kosong dan tidak ada ABK-nya. Demikian.
Polisi mengimbau kepada masyarakat untuk melapor ke pihak berwajib jika merasa kapalnya hilang.
Polisi juga masih mengkoordinasi temuan kapal dengan panjang 15 meter dan lebar 7 meter ini dengan Kementerian Perhubungan untuk mengetahui pemilik kapal.
Tim Liputan CNN Indonesia.